Jalan-jalan memang semakin asik jika didukung dengan cuaca yang baik.
Nah, berbicara soal cuaca sendiri, beberapa wilayah di Indonesia tengah memasuki puncak musim kemarau termasuk wilayah Jawa Tengah.
Namun di dataran tinggi Dieng, warga dihebohkan dengan turunnya embun es dan temperatur udara yang terus menurun.
Media sosial dihebohkan dengan viralnya es yang menutupi beberapa wilayah pegunungan Dieng, Jawa Tengah.
Hal ini menjadi anomali mengingat di awal bulan Juli ini wilayah Jawa Tengah secara umum memasuki masa musim kemarau.
Dilansir dari detik.com, temperatur udara di dataran tinggi Dieng diprediksi akan terus turun hingga bulan Agustus mendatang.
Bahkan memasuki puncak kemarau, diperkirakan temperatur bisa mencapai 0 derajat Celcius.
Tidak heran jika wilayah Dieng kini ditutupi oleh embun es.
Banyak warga yang membagikan beberapa penampakan es yang turun dan menutupi beberapa properti mereka.
Kepala Stasiun Geofisika Banjarnegara, Setio Aji Prayudi mengatakan,
Udara dingin disebabkan oleh panas yang terpantul dari bumi akan hilang di atmosfer pada musim kemarau sehingga tidak ada pantulan balik panas ke bumi.
Dinginnya temperatur membuat terbentuknya embun es di kawasan tersebut.
Dikatakan oleh Kepala Data dan Informasi BNPB Sutopo Purwonugroho, fenomena embun es yang menutupi wilayah Dieng adalah hal yang normal, termasuk saat musim kemarau.
Potensi.
Hujan akan menjadi minim akibat cuaca cerah dan iklim dipengaruhi oleh angin dari Australia yang bersifat kering.
Namun fenomena embun es ini membuat para petani kentang khawatir.
Tanaman seperti kentang, wortel, dan sayuran lainnya akan mati saat terkena embun es tersebut.
Ditambah, turunnya embun es ini sulit diprediksi oleh para petani.